Postingan rindu menyaksikan pemandangan mentari terbit dari atap rumahnya.
Yang diposting ulang 7 hari lalu.
Jadi unggahan terakhir almarhum Bondan Winarno di akun Instagramnya, Maknyus BW.
Foto yang diambil dari kediaman keluarga Bondan di Bali ini.
Sebelumnya diposting mendiang pada 30 Agustus lalu.
Lewat postingan yang sama, netizen pun meluapkan rasa kehilangan.
Mendengar kabar berpulangnya Bondan Winarno.
Sebagian besar berterima kasih atas inspirasi yang diberikan mendiang.
Lewat program televisi yang dipandu Pak Bondan.
Netizen mengaku lebih mengenal ragam kuliner Indonesia.
Mendiang Bondan yang terkenal dengan slogan khas Maknyus dan Top Markotop ini.
Memang dikenal sebagai pakar kuliner.
Serba-serbi kuliner Indonesia juga dibagikannya di akun Instagram Maknyus BW.
Seluruhnya adalah hasil perjalanannya menjelajahi kekayaan kuliner.
Yang membuatnya berbeda, Pak Bondan tak lupa menyisipkan sejarah, tips,
Dan tentu saja review dari setiap kuliner yang dicicipinya.
Kesannya sebagai pakar kuliner bahkan seperti menutup sisi lain Pak Bondan.
Sebagai pribadi yang multitalenta.
Halo teman-teman, saya Bondan Haryo Winarno.
Kebanyakan orang mengenal saya sebagai pemandu acara kuliner di satu televisi.
Nggak banyak sih yang tahu bahwa sebetulnya saya juga seorang kolumnis.
Pegiat lembaga swadaya masyarakat.
Dan bahkan juga pelaku.

Dulu saya pernah menjadi pemimpin redaksi majalah Balita.
Majalah SOA, dan juga Harian Suara Pembaruan.
Sudah ratusan kalau misalnya dimuat di media-media terkemuka.
Termasuk Wall Street Journal, Kompas, Tempo, dan lain-lain.
Juga sudah banyak buku saya yang diterbitkan.
Sisi lain seorang Bondan Winarno juga diungkap dalam sebuah video yang diunggahnya.
Menjelang maju sebagai caleg 3 tahun lalu.
Tak jauh dari kepakarannya di bidang kuliner.
Almarhum saat itu mengaku ingin memperjuangkan Indonesia bergizi.
Sebagai salah satu misinya maju sebagai wakil rakyat.
Dan Rabu 29 November pagi, tokoh multitalenta ini pergi.
Ia meninggal di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita.
Tempatnya menjalani perawatan beberapa bulan terakhir.
Almarhum yang lahir 29 April 1950 meninggalkan seorang istri dan tiga orang anak.
Serta kenangan inspirasi kekayaan kuliner Nusantara.
Di benak para penggemarnya.
Selamat jalan, Pak Bondan.